Film horor baru karya sutradara Rako Prijanto berjudul Para Betina Pengikut Iblis.
Segera tayang perdana di bioskop pada 16 Februari 2022.
Para Betina Pengikut Iblis adalah film produksi Falcon Pictures.
Yang sebelumnya juga telah merilis film horor Bayi Ajaib.
Rako Prijanto mengatakan film garapan barunya ini terilhami dari tiga ayat di kitab suci Al-Quran.
Yaitu surat An-Nas, Ali Imran ayat 17, dan Al-Humazah.
Ketiga surat dalam Al-Quran tersebut menjelaskan bahwa bisikan iblis itu menjerumuskan manusia pada perbuatan dosa.
Rako Prijanto menyatakan pesan moral dari film ini adalah
Kita sebagai manusia harus sabar, taat, dan beriman agar tak mudah tergoda oleh bisikan iblis.
Karakter-karakter ini kan terlibat dalam sebuah konflik yang kemudian.
Psikologis mereka berontaklah dengan situasi yang ada.
Yang kedua juga dari sisi agama juga saya terapkan.
Maksudnya dari surat-surat agama yang simple.
Karena kan bisikan iblis selalu mengganggu orang yang labil.
Orang yang kurang edukasi agama dan moralnya.
Tiga pemeran utama para betina pengikut iblis diperankan oleh artis muda berbakat.
Mawar De Jong, Hanggini, dan Sarah Fajira.
Ketiganya mengaku alasan utama menerima peran dalam film ini.
Karena alur cerita yang ditawarkan benar-benar baru.
Dan belum pernah ada film sejenis yang diproduksi.
Mereka menjamin film Para Betina Pengikut Iblis akan membuat penonton menjadi merinding.
Jadi memang kita punya satu tujuan yang sama, yaitu balas dendam ke orang yang udah nyakitin kita gitu.
Tapi di film ini sendiri pun karakter kita itu saling berkaitan walaupun tidak dalam satu keluarga gitu.
Bahkan sebenarnya tidak saling kenal satu sama lain awalnya.
Tapi kita semua mempunyai visi misi yang sama begitu.
Jadi di sini kita kayak kita memang benar-benar pemuja iblis, kita pengikut iblis.
Yang mana kita menghalalkan segala cara untuk mencapai tujuan kita masing-masing.
Sumi, Sari, dan Asih adalah karakter utama yang diperankan oleh Mawar De Jongh, Hanggini, dan Sara Fajira.
Ketiga artis muda tersebut menyebut selain setting waktu pada masa lalu,
Adegan berkelahi dan penggunaan bahasa Jawa menjadi tantangan tersendiri selama proses pengambilan gambar.
Ketiganya berharap film Para Betina Pengikut Iblis dapat diterima dengan baik dan mampu memuaskan para penggemar film genre horor.
Arief Kurniawan, Windri Hawadis, Jakarta.